Perwakilan mahasiswa penggugat uji materi Undang-Undang KPK.
Melaporkan Hakim Mahkamah Konstitusi ke Dewan Etik MK.
Setelah menemukan sejumlah kejanggalan dalam persidangan.
Dua poin laporan yang diadukan kepada Dewan Etik MK adalah
Perubahan jadwal sidang yang dinilai janggal dan merugikan perkara.
Serta mempertanyakan sikap MK yang tetap memberikan putusan terhadap permohonan uji materi.
Padahal sebelumnya gugatan telah dicabut tanggal 19 November lalu.
Karena para mahasiswa menilai MK tidak profesional selama proses uji materi berlangsung.
Perwakilan mahasiswa berharap Dewan Etik MK bisa mengungkap sejumlah kejanggalan ini kepada publik.
Walaupun perjuangan mereka dalam judicial review atau uji materi Undang-Undang KPK telah berakhir.
Kami berharap bahwa kejanggalan ini dapat terbuka bahwa apa alasannya sebenarnya jadwal sidang ini dimajukan.
Padahal jadwal sidang tanggal 9 September itu kan.
Udah keluar dan udah resmi. Bilang kan hakim yang perintah. Oh iya.
Dan kami ingin mengetahui sebenarnya.
Apakah instruksi untuk memajukan jadwal sidang ini didahului oleh komando dari hakim yang bersangkutan.
Karena kan Dewan Etik punya kewenangannya berhubungan dengan etika hakim nih.
Bukan berhubungan dengan panitera.
Tapi yang kami tahu adalah panitera ini bekerja secara langsung di bawah hakim.
Dan panitera ini menghubungi kuasa hukum.
Kami 190 pemohon ini yang terdiri dari mahasiswa dan profesi lain.
Untuk memajukan jadwal sidang yang sebelumnya padahal sudah keluar di website Mahkamah Konstitusi gitu.